Lebih baik Rai masuk dalam gerobak ini. Biar aku yang memancing mereka untuk menjauh dari sini, Rai.
Raka, berhati-hatilah. Iya, Rai.
Jaga Dewa Batara.
Fitnah itu benar-benar merajalela.
Awan hitam yang selama ini muncul dalam penerawangan.
Sekarang telah terlihat maknanya.
Apa yang harus hamba lakukan sekarang?
Rai Rara Santang.
Ki Aman dan Ki Amin.
Mereka pasti akan selamat, Rai.
Karena Allah senantiasa melindungi mereka.
Kenapa kita tidak cari Kian Santang sampai ketemu?
Aku tidak sebodoh dirimu.
Aku menunggu di perbatasan karena aku tahu.
Cepat atau lambat, mereka pasti akan melewati tempat ini.
Jika kau tidak mau menjaga perbatasan.
Sampai Kian Santang datang.
Kau pergi saja.
Aku benar-benar tidak butuh bantuanmu sama sekali.
Jangan salah paham, Raden.
Aku setuju dengan rencana.
Kita.
Akan tunggu Kian.
Bisa.
Sampai dia muncul.
sampai dia muncul
Aku
Hari ini aku sengaja mengalah.
Bukan berarti aku menyerah padamu.
Kalau Kian Santang sudah berhasil kuhabisi.
sudah k beispiel
Aku
aku mau langsung pergi
Aku.
Rai masih lemah.
Tenaga dalamnya belum pulih.
Kalau sampai tertangkap akan sangat berbahaya.
Lebih baik Rai masuk dalam gerobak ini.
Biar aku yang memancing mereka untuk menjauh dari sini, Rai.
Baik, Raka. Berhati-hatilah.
Mau lari ke mana kau, Kamandaka?
Aku
Aku tidak akan mengatakan.
Baiklah kalau begitu.
Lagi.
kenapa rasanya berat sekali
Kenapa rasanya berat sekali?
Jangan-jangan rumput ini kualitasnya sangat bagus.
Aku bisa keluar dari sini.
Aku khawatir di luar sana.
Akan bertemu dengan Rai Surawisesa dan Mahesa lagi.

Bagus, anak kecil.
Akhirnya kau mengerti kepada siapa kau harus patuh.
Lepasin ibu saya. Aku akan berjanji akan mengemis lagi.
Paman Lengser, sepertinya dengan menjadikan anak itu pengalih perhatian cukup berhasil.
Selanjutnya, kita harus menyelamatkan orang tua dari anak itu.
Dan untuk sisanya, kalian ikuti aku.
Kita serang gerombolan bos pengemis.
Kalau begitu akang-akang dengekeun nya, separuh ikut saya.
lepaskan anak itu
Separuh ke mana?
Ya.
Paes ya, lah, tah, cokot, pegangin. Cokot.
Di mana orang tua anak ini?
Di dalam gua, Nyai.
Cepat bebaskan orang tua anak ini.